Informasi lain, keluarga korban perdagangan manusia ke Tiongkok berharap kerabat mereka segera dipulangkan.
Menurut mereka, lewat WhatsApp, korban menyatakan ingin pulang karena sering dipaksa minum pil kesuburan dan dimaki-maki.
Sudah hampir 9 bulan lamanya warga Kabupaten Bandung, Abah Dana, tidak lagi bertemu dengan cucu perempuannya yang baru berusia 21 tahun.
Awalnya, 9 bulan silam, sang cucu mengaku kepada keluarga bahwa ia akan bekerja di Jakarta dan berjanji pulang setiap bulan.
Sejak berangkat, sang cucu tidak pulang dan tidak mengirim pesan, namun keluarga tidak curiga.
Hal ini karena sebelum ke Jakarta, cucunya sudah 2 tahun kerja di Lombok dan hanya sesekali pulang.
Namun Juni lalu, Kepolisian Daerah Jawa Barat menyatakan bahwa cucunya itu menjadi korban perdagangan manusia.
Ia dibawa ke Tiongkok untuk dinikahkan di sana.
Abah Dana pun menjadi cemas.
Kalau nggak tahu, nggak tahu di luar negeri. Kalau tahunya ya di Jakarta aja.
Izinnya mah nggak apa-apa, izin yang mau kerja aja.
Ke Jakarta. Kalau Jakarta ini seminggu sekali bisa pulang, katanya begitu.
Abah Dana dan anaknya kemudian menjalin komunikasi via WhatsApp dengan cucunya itu.
Dalam komunikasinya, cucunya mengatakan ingin segera pulang.
Pulang ke rumahnya dan merasa tertipu.
Ia mengatakan dijanjikan akan mendapat uang dan hidup senang dengan menikahi warga Tiongkok.
ER pun sempat mengirimkan foto dengan tulisan "Tolong saya."
Serta bercerita kerap kali disiksa secara verbal dan dipaksa meminum pil kesuburan.
ER adalah salah satu dari 12 korban perdagangan orang yang dilakukan Vivi Liu Chiung dan Yusuf Halim alias Aan sebagai perekrut.
Dan satu warga Tiongkok, Guo Changsan, sebagai perantara korban.
Ketiga pelaku ini sudah dibekuk.
Polda Jawa Barat pada bulan Juni 2018 lalu.
Mereka dibawa ke Tiongkok untuk dinikahkan dengan warga setempat.
Melalui pertama ada orang yang betul-betul orang China langsung.
Dia bekerja sama dengan ini, brokernya ini.
Yang ke kampung-kampung ini orang kita.
Setelah melihat ada perempuan ditawarin, kemudian ditembung ke orang tuanya.
Dikasih uang 10 juta.
Meski pelaku sudah mendekam di penjara, pemulangan ke-12 korban ke kampung halaman masing-masing di Jawa Barat terkendala.
Meski berkaitan dengan kasus tindak pidana perdagangan orang,
Namun kepolisian Tiongkok menyatakan para korban itu menikah secara resmi dengan warga Tiongkok.
Artabi Maditya, Bandung.